Kita ke informasi lainnya, warga korban banjir bandang di Banyumas, Jawa Tengah mengeluhkan lambatnya penanganan bencana dari pemerintah kabupaten.
Ya, meski bencana sudah terjadi pada Sabtu lalu hingga Rabu kemarin, warga ternyata belum mendapatkan bantuan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meninjau lokasi banjir bandang yang terjadi di Desa Kemulian, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Gubernur mendapati rumah penduduk yang rusak diterjang banjir Sabtu lalu.
Akibat banjir bandang, luapan Sungai Tambak, 4 rumah hanyut, 5 rusak berat, 3 rusak sedang, dan 30 lainnya rusak ringan.
Banjir juga merusak sebuah sumur yang merupakan sumber air bersih bagi warga.
Menurut warga, penanganan bencana dari pemerintah kabupaten masih lambat.
Pasalnya meski banjir terjadi pada Sabtu lalu, hingga hari Rabu warga belum mendapatkan bantuan.
Tenaga buat bersih-bersih puing, bersih-bersih rumah yang kotor.
Terus ya istilahnya.
Sama air bersih, terus ya obat-obatan lah.
Yang pada kena paku, yang pada gatel, itu yang dibutuhkan cuma mungkin itu dulu.
Sudah, sudah ada.
Ya ada, tapi masih kurang maksimal.
Setelah mendengar keluhan warga, Gubernur Ganjar pun langsung memberi instruksi.
Agar warga segera diberi bantuan dari dana anggaran bencana pemerintahan provinsi.
Ringan, rusak sedang, rusak berat.
Sudah kita siapkan nanti anggarannya agar segera nanti bisa dapat bantuan.
Nah, kita harapkan nanti juga.
Tadi saya sudah ditelepon Pak Wapres untuk menghitung seluruh kebutuhannya.
Dan bantuan yang diperlukan khususnya untuk rehab rekon.
Selain di Kabupaten Banyumas, ada 15 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Yang tertimpa bencana banjir bandang dan tanah longsor pada Sabtu kemarin.